Pasti dilindungi Allah.
Lu kudu sabar ya.
Insya Allah, Pak Haji, insya Allah.
Kalau lu ada apa-apa.
Lu jangan sungkan-sungkan. Lu datang sama gue ya.
Insya Allah. Terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sih.
Ya Allah, Abang.
Nah, tuh akibatnya.
Ya udah abang pulang ya.
Cari masjid, Bang.
Diganyang KPK lo sekarang.
Si Mawi dipecat gara-gara korupsi tuh.
Masa abang gak denger tadi bininya ngomong sama lakinya di telepon?
Yang bener sih, Bang.
Udah aja nih.
Pergi dulu ya.
Abang mau ke mana?
Masa ke masjid begitu aja?
Dipecat dari kantornya gara-gara korupsi.
Aye kagak percaya.
Ambo kan tahu Bang Mawi.
Tadinya juga gue gak percaya kalau nggak dengar sendiri dari bininya.
Ntar lo lihat ya, Pak De.
Ntar si Mawi datang.
Sholat asar bareng kita.
Gak pernah pernahnya kan?
Tumben lo pulang cepet.
Sekarang kan udah masuk asar.
Terus lu sekalian imamnya.
Luruskan dan rapatkan safnya.
Gue gak mau diimamin sama koruptor.
Pokoknya lo beresin aja semuanya, Bi, ya.
Insya Allah baik.
Ada yang mau diomongin nih sama jamaah.
Ya udah ngomong aja.
Ini urusan pribadinya jamaah.
Saya permisi dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Ya udah ngomong.
Apa sholat kita itu sah kalau diimamin sama seorang koruptor?
Maksud lo siapa yang koruptor?
Lu kayak gak punya adab nunjuk pakai mulut gitu.
Siapa? Ngomongnya bener.
Dia itu baru aja dipecat dari kantornya, Be.
Ah, gua kagak percaya, gua kagak percaya.
Gue tuh tahu dia kecil-kecilnya.
Dia kagak mungkin lakuin seperti itu.
Nah, Be, yang namanya manusia juga ada salahnya.
Gue mau tanya, lu tuh tahu kabar dari siapa?
Hah? Dari siapa?
Oh, pokoknya ini bisa dipertanggungjawabin, Be.
Bener, nih buktinya bener nih.
Itu buktinya si Mawi.
Sholat asar di mari kan? Nggak pernah kan dia?
Oh, entu tuh maksudnya.
Makanya lu ikut jamaah di sini karena ada berita gituan.
Saya sih pengen nyelamatin jamaah aja dari yang sesat.
Eh Mardani, gua kagak percaya bener, gua kagak percaya.
Ya terserah Babe kalau nggak mau percaya.
Tapi buktinya ntar kita lihat aja sendiri.
Yaudah, yaudah. Gue akan selidikin.
Berarti lu udah melakukan fitnah buat orang lain.
Eh, fitnah itu salah satu ciri khas orang munafik.
Lu tahu artinya munafikun?
Ya tahu, Pak Haji. Munafikun ini anaknya Jamlikun.
Waalaikumsalam, Be. Hati-hati, Be.
Tapi kalau enggak benar gimana?
Udah tenang aja, kan gue udah bilang sumber terpercaya.
Kerjaan yang mana, Pak Haji?
Ya, dua-duanya. Kerjaan kita yang di masjid sama kerjaan lo di kantor.
Kalau yang di masjid, Pak Haji, insya Allah lancar.
Tapi memang benar kalau yang di kantor lagi ada masalah.
Ya itu dia tuh.
Emang ada apa sih?
Ada berita yang kagak enak gue denger nih.
Itu benar, Pak Haji.
Sekarang saya sudah mengundurkan diri dari proyek.
Jadi bener, lu korupsi ya?
Oh, enggak, Pak Haji, astagfirullahaladzim, enggak seperti itu.
Memang benar manajer saya itu mengajak saya untuk korupsi.
Tapi saya menolaknya, makanya saya keluar dari proyek itu, Pak Haji.
Subhanallah. Gua kagum dengan prinsip lo. Bener, gua kagum dengan prinsip.
Insya Allah, Pak Haji. Ini semua karena pertolongan Allah.
Ya, Wi. Orang kayak lu pasti dilindungi Allah. Lu kudu sabar ya.
Insya Allah, Pak Haji, insya Allah.
Kalau lu ada apa-apa, lu jangan sungkan-sungkan. Lu datang sama gue ya.
Iya, Pak Haji, insya Allah. Terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pok, ini berapaan sih, Pok? Apaan sih? Kok kangkung dua.
Mama, berhenti dulu sebentar. Ada breaking news.
Breaking news itu apa, Po?
Berita baru, aduh kampungan banget sih.
Berita apa emangnya?
Bang Mawi diberhentiin kerja karena korupsi.
Bang Mardani sendiri yang denger itu bininya Bang Mawi.
Ini teleponnya sama Bang Mawi, katanya dia diberhentiin kerja karena dia korupsi.
Korupsi? Udah dapat kerjaan bagus, bukannya dijage, malah korupsi.
Ya gitu deh, kalau dapat kerjaan basah gampang terpleset.
Pak Ainun, itu duit Pak Ainun sendiri apa duitnya Bang Mawi?
Begini, Pok. Ayo cuma mau terima duit bersih.
Mpok kan juga seorang guru, ngerti deh.
Pasti Mpok ngira kalau laki ayah tuh dipecat gara-gara korupsi ya?
Iya sih, Pok.
Kasih tahu ya, Bang Mawi itu tidak korupsi.
Dia berhenti kerja karena memang dia ingin berhenti kerja.
Nggak mau diajak korupsi sama sekali sama bosnya.
Kasih tahu yang sebenarnya.
Tapi kalau Mpok nggak mau ayo belanja di sini nggak apa-apa.
Ayo ambil lagi duit.
Waduh, kagak ada kembaliannya, Pok.
Lah, emang segitu doang duitnya, nggak ada lagi saya.
Udah, sama saya aja sekalian.
Lah, saya jadi dibayarin nih Bang Mawi.
Duh, ngerepotin nih, Bang.
Nggak usah dipikirin.
Kalau gitu, makasih ya Bang Ganteng.